Kalau jangan kasih tahu ibunya kalau keadaannya seperti ini. Nggak mau kalau sampai ibunya khawatir. Aduh. You think Yolanda, gimana dong ini Yolanda? Aduh. Ya tapi keadaannya kayak sekarang tuh lagi genting Yolanda.
Kalau kamu gak kasih tahu ibunya nanti yang ada salahnya di kamu.
Makasih, Pak. Ya, sama-sama, Bu.
Hanya karena terbentur setir, Bu.
Masalah papa saya itu punya riwayat jantung, takutnya.
Cuma tunggu dulu ya.
Tunggu polisi sama ambulans datang dulu ya.
Kasian opa kalau opa ditinggal sendiri ya.
Ibu tenang aja ya.
Udah, Bu, sudah saya telepon.
Sayang ada mama di sini.
Mama janji mama bakal jagain Rena.
Rena tenang aja ya.
Tante Yolanda juga ada di sini kok.
Jadi orang jahat itu gak bakalan bisa untuk nyakitin kita.
Tuh, tuh, denger kan tuh?
Ada mobil ambulansnya tuh.
Iya, kita sebentar lagi bakal pulang kok ya.
Ada mama jagain Rena di sini.
Ya ampun, No.
Kamu minumnya pelan-pelan dong.
Kan sakit kalau tersedak kayak gitu.
Pelan pelan kok ini mah.
Cuman aneh aja ada yang ngeganjel.
Pasti kamu tadi buru-buru kan?
Nggak buru-buru, cuman.
Pas lagi mikirin Rena.
Ya mungkin kamu tadi ngelamun aja.
Makanya sampai tersedak kayak gitu.
Apakah Ibu sudah menelpon ambulan?
Bagaimana dengan tersangka Ricky?
Dia mengarah ke sana, Pak.
Dan juga sudah disusul sama bos saya.
ya udah kak
kabur kesana kabur kesana pak
ya udah kak kabur kesana kabur kesana pak
Biar saya yang akan memberikan informasi kepada anggota lain untuk mengejar saudara Ricky.
tolong dibantu ya
Bantu orang ini.
Dia adalah orang yang telah membantu kita mengejar tersangka.
Dan kalian berdua.
Cepat kejar tersangka.
Tolong segera kirimkan ambulan.
Tante sudah anggap kamu seperti anak tante sendiri.
Kedekatan tante dengan kamu.
Sama dengan kedekatan tante ke Aldebaran dan juga Roy.
Meskipun jarang sekali bertemu.
Tapi komunikasi kita tidak pernah putus.
Semua yang tante alami.
Dan keluarga tante alami.
Kamu sudah tahu semuanya.
Yang tidak kamu ketahui sampai saat ini.
Saya yang salah, maaf.
Lain kali hati-hati ya.
Nih, udah jalan lagi.
Makasih ya, Pak ya.
Ya Bu, sama-sama.
Karena papa saya punya riwayat jantung.
Kenapa bisa terjadi seperti ini?
Tolong, jangan ada yang mendekat.
masih jalan masih jalan
Pak Supri, ini gimana Pak Amar keadaannya, Pak?
Belum tahu, Bayo.
Denyut nadinya sangat lemah sekali.
Pak, bangun, Pak.
Pak, bangun, Pak.
Ambulansnya kok belum datang juga sih, Pak?
Mobil ambulan mau masuk.
Ambulan datang.
Pak, cepetan, Pak.
Baru saja terjadinya insiden kecelakaan yang melibatkan buronan polisi.
Dengan kasus sabotase sebuah mobil yang menyebabkan kecelakaan beruntun, yaitu Ricky.
Tersangka yang bernama Ricky menghentikan mobil milik Bapak Surya, orang tua dari Andin Karisma Putri.
Bisa dilihat pemirsa, mobil orang tua Ibu Andin menabrak pohon.
Ibu Andin yang sebelumnya terlibat dalam penangkapan.
Ricky pertama kali, sayangnya tersangka kemudian kabur.
Motif dari kejadian ini hingga menimbulkan kecelakaan adalah.
Ya Allah, Mbak Mirna.
Kenapa kejadian kayak gini keulang lagi sih?
Kemarin kan Mbak Andin udah di sandra, kok sekarang kayak gini.
Kalau gue ngikut sama Pak Rija nih ceritanya kagak bakal begini nih.
Ini juga lagian Ricky ini pinter banget deh.
Di saat gak ada Pak Riza gitu.
Terus sekarang ini Rena gimana keadaannya, Mbak Mirna?
Itu yang gue pikirin.
Ya Allah, gemoy, gemoy.
Mudah-mudahan dia kagak kenapa-napa.
Soalnya kan dia kan masih kecil.
Gue ngeri dia trauma ya kan.
Hingga saat ini polisi masih di TKP untuk menyelidiki lebih lanjut.
Itu bener kan Andin kan?
Mama gak salah dengar kan?
Iya ma, itu.
Andin, Rena dan.
Pak Amar jadi korbannya.
Ma, aku ke sana, Ma.
Aku mau ke sana, aku mau ke sana langsung ya, Ma.
Ya udah kamu hati-hati, nanti kalau ada apa-apa kamu telepon mama ya.
Iya, Ma, aku kabarin aku pamit.
Rena.
Ma, ini papa kok lama banget sih?
Mama kan tadi udah bilang jalanan mungkin macet.
Ya tapi nggak wajar, Ma. Masa sampai berjam-jam kayak gini?
Coba mama telepon Andin deh.
Ya udah bilang, kita udah nungguin dari tadi gitu.
Kenapa? Gak diangkat, mah?
Kenapa ya? Tumben Andin gak angkat telepon mama.
Telepon papa deh, Ma.
Kalau papa kan nyetir, kamu kok malah nyuruh mama telepon papa?
Ya coba aja, Ma, pasti diangkat sama papa.
Elsa, Andin itu selalu angkat telepon mama kok.
Ini kalau dia nggak ngangkat, berarti mungkin dia lagi nggak pegang handphone atau handphone yang ada di dalam tas, jadi dia nggak denger.
Apa sih, Ma?
Tunggu dong sebentar.
Tapi ini udah gak wajar malamanya, Ma.
Iya, mama tahu. Tapi kamu jangan pergi gitu aja dong. Tunggu sebentar.
Ya kita mau ngapain lagi? Mending kita pergi aja dari sini.
Elsa, nanti kalau tiba-tiba papa sama Andin datang gimana? Kita udah nggak ada.
Ya biarin aja. Lagi pula kan kita juga udah nunggu lama. Kita nelpon juga nggak ada yang ngangkat kan?
Ya udah tunggu deh sebentar lagi. Mama coba telepon lagi terakhir ini ya.
Terserah mama deh.
Masih nggak diangkat juga teleponnya.
Ya udah balik aja dari sini.
Duh, ini udah dua kali saya telepon gak diangkat-angkat nih.
Aduh, malah sekarang gak nyambung lagi nih. Gimana ya? Apa?
Apa di sana keadaannya lagi ribet kali ya, Bu? Jadi Andin nggak angkat telepon, Bu.
Nanti kalau ada kemungkinan lain terjadi sama Mbak Andin gimana?
Kita berdoa tuh Andin, Rena, Om Surya tuh baik-baik aja.
Aduh, amin amin amin ya Allah. Semoga mereka semuanya diberi keselamatan, balik utuh.
Ini nggak nyambung juga. Gimana ya?
Bu, apa mungkin Bu Bos bisa hubungin polisi gitu, Bu?
Sebentar, sebentar, sebentar. Praja 5.
Hah.
kejadian di daerah
Di dalam.
Ya, saya dengan Rosa Alfahri. Saya keluarga dari korban kecelakaan yang bersama buronan Ricky.
Saya lihat kabarnya di televisi. Gimana? Ada kabar anak saya ada di mana sekarang, kondisinya bagaimana?
Dua ke rumah sakit ya? Oke, kalau gitu. Baik. Oke, terima kasih, Pak.
Dibawa ke rumah sakit.
tapi saya belum tahu kondisinya seperti apa saya akan ke kurma sakit sekarang bek
Saya mau ganti baju dulu.
Saya ikut boleh nggak, Bu? Saya ikut ya, Bu.
Askara gimana?
Sekarang Kiki aja yang jaga ibu.
Bu, boleh ya Bu, please Bu.
saya ganti baju dulu ya ya
Cek Askara dulu ya.
Bu, ambil jaketnya.
Ibu dan anak ibu juga sebaiknya kami rawat ya.
Ma, aku gak mau.
Harusnya kita masuk ke dalamnya.
bawa dia ke dalam
baik bu ibu ke dalam
Pak Amar bertahan ya, Pak Amar.
Sebentar lagi kita akan sampai rumah sakit, Pak.
Pasien telah banyak kehilangan darah.
Ya, tapi gimana, Pak? Keadaannya stabil kan, Pak?
Untuk saat ini keadaan pasien kurang stabil, Bu.
Apa saya harus kasih tahu ke ibu Pak Amar?
Tapi kalau nggak dikasih tahu nanti saya serba salah, Pak.
Tapi kalau dikasih tahu nanti beliaunya malah cemas.
Buru.
Kalian ya di sini ya Putra, Uya, Boim, tanggung jawab sama rumah ini.
Keadaan sedang genting.
Jadi kalian harus benar-benar waspada, perhatikan keadaan dan sekeliling rumah dengan sebaik-baiknya.
Ada hal yang mencurigakan sekecil apa pun.
Lu pada.
Nih, pasang mata, pasang telinga, jangan kerjanya tidur mulu.
Terus sama ini anak buahnya siapa?
Angga masih ada ya?
Tolong disiagakan semuanya.
Jangan sampai ada yang masuk ke gerbang ini.
Mau kenal apalagi nggak kenal ya.
Siapa pun yang bertamu, lapor ke saya.
Dan jangan lupa lapor polisi kalau ada yang mencurigakan.
Sekecil apa pun ya.
Kamu juga Putra ya?
Ayo Bu, Bu, kita jalan sekarang, Bu.
Kita jalan dulu ya.
Ingat ya, sekecil apa pun, oke?
Tadi dari kantor polisi aku nelfon, mereka bilang.
Ke rumah sakit ini pasti IGD yang ini.
Saya mau ketemu pada pasien.
Permisi, permisi, permisi.
Pak Amar, kenapa bisa begini?
Jadi tadi itu Pak Amar.
Pak Amar ngejar Ricky.
Pak.
Ini kenapa lama sekali?
Nggak sampai-sampai.
Aduh, perasaan saya nggak enak nih.
Aduh, Mirna.
Semoga mereka semua baik-baik aja ya, Bu.
Daniel, kamu bisa lebih cepat lagi, Daniel.
Ini udah kecepatan maksimum.
Kita harus tetap hati hati juga, Bu.
Jangan ngebut ngebutan juga, Bu.
Ya, Mirna.
Saya nggak tenang ini.
saya kepikiran andin sama rina

Saya juga gak habis pikir kenapa Ricky bisa sejahat itu.
Masalahnya kan sama Elsa.
Tapi kenapa dia bawa bawa Andin dan Reina?
Ricky itu bener bener jahat ya, Bu, ya.
Dia tuh kayak gak mandang korban gitu loh, Bu.
Aduh, harusnya tadi saya ikut, Bu.
Harusnya saya tadi bisa jagain Andin sama Rena.
Kan kalau kayak gini saya jadi nyesel, Bu.
Mirna, kamu gak perlu menyesali hal itu.
Lagi pula kita juga nggak pernah menyangka akan ada hal seperti ini.
Ya, kamu gak usah pikirin ya.
Kita harus sama-sama berdoa.
Tapi ibu juga tenang, Bu.
Saya nggak bisa tenang.
Assalamualaikum, Bu Rosa.
Saya mau tanya sesuatu.
Ya, waalaikumsalam Bu Sarah.
Ada apa ya, Bu?
Ibu mau tanya apa?
Suami saya masih di sana nggak?
Soalnya kan tadi suami saya tuh mau ke sana jemput Rena sama Andin.
Sama Bu Rosa juga sih untuk kita makan siang sama sama.
Tapi kok ini sampai sekarang nggak datang-datang ya?
Iya, Bu Sarah.
Jadi saya sempat ketemu Pak Surya tadi di Pondok Pelita.
Tapi karena saya nggak bisa ikut makan siang dengan Anda semua.
Karena saya mau ke makam suami saya dan anak saya.
Jadi saya tadi pergi duluan.
Ibu Rosa tahu nggak ya kira-kira sekarang posisinya suami saya di mana?
Karena saya juga dari tadi coba telepon Andin, tapi nggak diangkat-angkat teleponnya.
Jadi gini, Bu Sarah.
Sebenarnya ada insiden.
Saya juga taunya tadi dari TV.
Ya, di TV itu mengabarkan bahwa mobil Pak Surya yang ditumpangi oleh Andin.
Pak Surya dan juga Rena itu ditabrak oleh Ricky.
Saya nggak tahu motifnya Ricky apa, tapi sepertinya dia mengincar Andin.
Maaf sekali ya, Bu Sarah.
Saya sekarang lagi on the way ke rumah sakit.
Ibu mesti tenang ya.
keren jago lu
Kudu waspada, Im.
Ah, lu mah kagak paham.
Ini pada mau ke mana?
Rombongan begini.
Kita mau standby jaga di luar, Bang.
Nah, bener banget itu.
Kalau begitu mah.
Lagi urgent banget dah.
Abang bertiga jaga di depan aja, Bang.
Bukan gitu, Im?
Kata Bang Reja juga emang begitu, Bang.
Pokoknya kita harus selalu waspada.
Kalau mau periksa anak saya aja dulu ya.
Saya diperiksa dulu sama dokternya ya.
Ada mama di sini, mama bakal jagain Rena.
Udah saya nyanyi kayak gini terus yuk.
Harus diperiksa dulu biar tahu ada yang sakit apa enggak.
Kita lihat ya, Dek.
Mungkin ada pecahan kaca yang masuk sini.
Iya, ada mama di sini sayang.
Ada mama di.
Kalau misalkan sakit atau apa bilang.
Ada yang sakit nggak?
Oke, sekarang kita periksa di sini ya, Dek ya.
Untuk luka bagian luar kayaknya aman ya.
Mungkin trauma kali ya dok ya.
Ya, sepertinya anak ibu mengalami trauma.
Kita periksa bagian dalamnya ya.
Tapi kalau misalkan kayak gini dengan kondisi dia seperti ini, kayaknya saya akan pantau aja terus kali ya, Dok, ya.
Saya akan kasih tahu kalau misalkan memang kalau dia ngeluh sakit, saya akan balik lagi ke sini.
Karena untuk sekarang ini seperti dia tidak mau dipegang atau enggak.
Dia nggak bisa jauh-jauh dari saya.
Ya Bu, terima kasih kerjasamanya ya.
Papanya ibu sedang diperiksa dengan dokter lain.
Ya Allah, Papa.
Kita harus ambil tindakan untuk korban yang ini, Pak.
Itu untuk papa saya ya?
Ibu tenang saja ya.
Tapi papa saya baik-baik aja kan, Dok?
Dok, saya mau minta izin boleh papa saya boleh?
Ibu di sini saja ya.
Ibu sendiri kan belum diperiksa.
Ya Allah.
Pasien gawat yang terkena benda tajam di perutnya perlu tindakan?
Baik, Sus, nanti saya akan koordinasi dengan dokter lain ya.
Ini pasti Pak Amar.
aku mau ke rumah.
ya allah papa
ya allah papa
ya allah papa
ya allah papa
ya allah papa
Aku.
Aku.
ya allah papa
Aku.
ya allah papa
ya allah papa
Aku.
Aku
ya allah papa
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku
ya allah papa
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
ya allah papa
ya allah papa
ya allah papa
ya allah papa
Saya baik-baik aja kan ya dok ya, gak ada masalah kan?
Saya juga tidak merasa ada apa-apa.
Ya, Ibu nggak apa-apa, Ibu baik-baik saja.
Adek, coba lihat dokter sini.
kenapa ada papa disini
Bu, sepertinya anak ibu mengalami trauma.
Saya aja sampai sekarang juga masih membayangkan.
Masalah hal yang tadi, dok.
Trauma dengan suara keras atau dengan seseorang?
Ya, bisa jadi sih.
Dengan apa yang tadi kita.
Kita alami ya, Dok, ya.
Rena, udah sayang.
Ada mama di sini sayang, ada mama yang jagain Rena ya.
Rena gak boleh kayak gini.
Ini dokter yang tadi periksa Rena.
Dokter baik kok.
Ibu peluk aja biar dia merasa aman.
Ya, pasti akan saya selalu peluk.
Dan saya akan selalu jaga, Dok.
Mendapatkan masalah seperti ini.
Ini pasti berat banget buat dia.
Mama, aku takut.
Kalau melihat kamu seperti ini.
Ya Allah, ini gimana ya? Aku masih belum dapat kabar apa-apa.
Ternyata gak cuma Andin sama Rena.
Papa Surya juga.
Pak Amar juga.
Ya Allah, tolong selamatkan putri hamba.
Selamatkan mereka semua.
Mama udah tahu belum ya?
Ya Allah, Bu Bos.
Mudah-mudahan Andin sama Rena gak kenapa-napa ya, Bu.
Iya, tapi tenang, kita nggak boleh masuk.
Tunggu dulu, tunggu.
Masa kita nggak boleh masuk, Bu?
Kita tunggu aja sampai suster datang atau apa.
Gak apa-apa, Ibu. Saya masuk ya, Bu.
Itu udah suster.
Maaf Ibu, Ibu tidak boleh masuk.
Suster, maaf ya, saya ini suster pasien yang ada di dalam.
Atas nama Rena. Saya susternya, Bu.
Saya susternya, saya susternya.
Mirna, Mirna, Mirna tenang.
Iya Ibu, yang tidak berkepentingan dilarang masuk.
Eh, kurang penting gimana gue di sini? Hah?
Gue dari tadi udah buru-buru jalan ya dari rumah ya.
Sampai sini lu bilang nggak berkepentingan.
Tenang, saya juga nggak tenang, tapi you have to chill.
Suster denger ya. Ini bos saya, mamanya Andin, pasien di dalam.
Ya, pasti suster tahu dong.
Pasien atas nama Andin dan Reina di dalam.
Tahu kan? Tahu kan? Polisi kan kasih tahu kan?
Kenapa kita nggak boleh masuk?
Mirna, Mirna, udahlah.
Udah, kita kasih kesempatan.
Dulu sama suster, suster maaf ya.
Tapi saya ini, kami berdua keluarga korban yang tadi terjadi insiden di jalanan.
Bagaimana kabar anak dan cucu saya?
Para korban masih diperiksa, Ibu.
Mohon tunggu sebentar ya, Bu.
Oke, oke, kalau gitu.
Masih diperiksa. Kenapa masih lama banget?
Kita di perjalanan itu lama banget.
Sampai sini masih diperiksa, suster.
Udah, Mirna, kita kasih kesempatan untuk dokter periksa Mirna.
Mirna, Mirna, kamu harus tenang dong.
Kalau kamu gak tenang gini, saya juga semakin gak tenang.
Saya juga sedih, saya deg-degan, was-was, saya rasa udah mau pingsan dari tadi tau nggak.
Iya, Bu Bos.
Kalau saya kayak begini. Pokoknya, Bu.
Kalau lain kali Andin sama Rena mau pergi, saya harus tetap ikut.
Walaupun Andin sama Rina ngelarang saya pergi, pokoknya saya harus tetap ikut, Bu.
Saya nggak mau kejadian kayak gini lagi, Bu.
Iya, saya tahu. Saya tahu kamu perhatian sama Andin.
Kami sudah sayang sama Rena. Terima kasih ya.
Beneran deh, Bu.
Saya rasa juga lemes nih, dingin seluruh tangan kaki saya.
Saya nggak tahu lagi mesti gimana.
Belum juga selesai masalah Andin juga Panino.
Terus Andin harus dihadapin dengan masalah kayak gini.
Kapan sih, Bu, Andin tuh tenang hidupnya, Bu?
gak ada masalah
Ada masalah gitu loh, Bu.
Kalau kayak gini kan saya bingung, Bu. Saya harus bantu apa, Bu?
Semua aja itu sudah membantu Mirna ya.
Iya no, tadi Bu Rosa juga udah ngomong sama Mama.
Ini mama baru aja sampai rumah sakit. Kamu di mana?
Kamu juga udah sampai rumah sakit kan?
Iya, Ma, ini lagi di sekitaran IGD.
Tapi sampai sekarang aku masih belum dapat kabar apa pun soal papa, Rena, bahkan Andin, Ma.
Ya Allah, semoga mereka gak kenapa-kenapa ya.
Tapi sekarang Pak Amar lagi jalanin operasi, Ma.
Pak Amar mengalami luka sobek di perutnya, Ma.
Dan banyak kehilangan darah.
Semua musibah ini terjadi karena Ricky.
Apa sih yang kamu sama Ricky rencanain sekarang?
Sampai orang yang dia gak kenal sekalipun harus diserang.
Aku nggak tahu apa-apa, No.
Masa pura-pura gak tahu?
Kamu pasti tahu.
No, udah no, tenang.
Ini tuh di rumah sakit.
Dan Elsa benar memang dia nggak tahu apa-apa.
Tadi Elsa sama Mama.
Karena rencananya kita itu mau makan siang tadi.
Mah, tapi apa pun semua yang dilakukan Ricky pasti ada hubungan dengan Elsa.
Aku gak terima ya kamu nuduh aku kayak gini, No.
Di situ ada papa aku, No.
Mana mungkin aku nyuruh Ricky untuk mencelakai papa aku sendiri.
Tapi kamu sadar gak?
Gak ada orang lain.
Itu karena siapa?
Mama mau lihat Papa dulu ya.
Daripada ngedengerin di sini kalian ribut.
Aku beneran loh gak tahu apa.
Ini semua gara-gara lo, Rick.
Lo selalu membawa kesialan dalam hidupku.
Coba periksa saturasi oksigennya.
Gimana keadaan Pak Amar, Sus?
Sedang dalam penanganan.
dalam penanganan doakan saja
makasih ya sus
terima kasih pak
terima kasih pak
Aku
terima kasih pak
Yesus.
terima kasih pak
Berarti sekarang keadaannya Pak Amar sedang gak baik-baik aja dong.
Saya harus telepon.
Telepon ibunya Pak Amar.
Tapi Pak Amar pernah bilang sama saya.
Kalau jangan kasih tahu ibunya.
Kalau keadaannya seperti ini.
Gak mau kalau sampai ibunya khawatir.
You think Yolanda.
Gimana dong ini Yolanda?
Ya, tapi keadaannya kayak.
Kayak sekarang tuh lagi genting, Yolanda.
Kalau kamu gak kasih tahu ibunya.
Nanti yang ada salahnya di kamu.
Mending sekarang tunggu.
Aja dulu.
Perkembangannya seperti apa.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Punya riwayat penyakit jantung.
Bapak sudah sadar?
Apa yang dirasakan, Pak?
Akibat kecelakaan tadi.
Dan cucu saya baik-baik aja kan, dok?
Bapak belum sehat betul, Pak.
Bapak berbaring dulu ya, Pak ya.
Saya mau lihat anak saya dan cucu saya, dok.
Mereka baik-baik aja kan?
Mereka di mana, dok?
Iya, Bapak tenang ya, Pak.
Bapak baru dulu, Pak. Bapak belum sehat.
Iya sayang, ada mama di sini udah.
Saya denger ada suara opa.
Eh, Opa udah bangun.
Aku sama Rena ada di sini, Pa.
Dok, itu suara anak saya, dok.
Itu suara Andin, dok.
Anak Bapak sudah merespon.
Jadi mereka baik-baik saja.
Dok, saya mau ketemu anak dan cucu saya.
Saya mau lihat mereka baik-baik aja. Saya
saya kesana sebentar dok
Saya kan lagi.
Baik, saya siapkan dulu ya, Pak ya.
Iya Pak, sebentar ya Pak.
Biar saya aja yang kasih tahu kondisi mereka.
Dok, saya minta tolong sebentar.
Saya mau lihat mereka sebentar.
Bapak sabar dulu ya.
Suster, tolong temani.
Kami siapkan dulu ya, Pak ya.
Alhamdulillah kamu selamat, sayang. Iya. Keren.
Rena sepertinya ngalamin trauma, Pak.
Jadi kalau misalkan dia disentuh sama orang lain.
Sama siapa pun itu dia gak akan mau.
Dipegang juga gak mau.
Gak usah takut ya.
Dok? Boleh, tapi hanya satu orang dua orang saja.
Aduh, Bu Bos, ini kita kapan sih boleh masuk, Bu?
Saya udah pengen lihat Andin dan juga Rena, Bu.
Mirna, kamu tenang dong.
Saya juga dari tadi nungguin, tapi memang nggak boleh masuk dulu.
Gimana sih ini, tapi ngapain lama banget juga ya?
kenapa dokternya periksa sampai segini lama sih
iya bu bos

Baik-baik aja kan mereka?
Alhamdulillah mereka selamat, Bu Sarah.
Tapi saya juga belum tahu keadaannya karena dokter sedang memeriksa di dalam.
Mereka belum mengizinkan kami untuk masuk ke sini.
Bu Sarah, tapi kita doakan aja semoga mereka semua baik baik saja.
Ya, saya dari tadi juga masih nungguin.
Tapi dokter sudah tahu kok kalau keluarga ada di luar.
Bu Sarah juga ya.
Mau ikut campur juga?
Walaupun gue cuma pengasuhnya Rena.
Tapi Rena udah gue anggap anak sendiri.
Kalau gue gak mandang Andin sebagai majikan gue.
Udah lama gue tampol nih cewek.
Ini kita kok nggak disuruh masuk ya, lama sekali ya?
Saya juga kurang tahu, Bu Sarah.
Mungkin dokter sedang mengobservasi dengan lebih detail lagi.
Bu Sarah gak ada kabar sama sekali.
Rena apalagi aduh.
Tante, kita di sini juga semua khawatir sama Rena dan juga Andin.
tante kita sudah selesai
kita sudah selesai
kita sudah selesai
Penyebab semua ini siapa.
Ngeselin banget sih ada di situasi kayak gini.
Semua kayak gak ada yang mandang gue.
Bahkan si Mirna yang pengasuhnya Reina.
Udah Mirna, udah Mirna.
Mirna emang begini.
Apalagi kalau hal yang menyangkut Andin dan juga Reina.